Tim DVI Polri berhasil kembali mengidentifikasi tiga jenazah dari korban pesawat Sriwijaya Air.
SJ182 rute Jakarta Pontianak yang jatuh Sabtu lalu. Tiga jenazah telah diidentifikasi dengan
Mencocokkan sidik jari penumpang dengan data kependudukan yang diperoleh dari
Data manifest pesawat Sriwijaya Air SJ182. Dapat mengidentifikasi tiga korban. Pertama,
Korban atas nama Fadli Satrianto, kedua atas nama Hasanah, ketiga atas nama Ashabul Yamin.
Hingga Selasa petang, tim identifikasi korban DVI Polri sudah menerima 111 sampel DNA.
Dua kantung jenazah dan 11 kantung properti milik penumpang pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Brigjen Rusdi Hartono mengatakan pihaknya terus mengumpulkan data antemortem atau
Postmortem untuk keperluan identifikasi. Sampai sekarang, tim DVI telah menerima sampel DNA.
Itu sebanyak 111 sampel.
Kemudian juga kantong jenazah yang sekarang sudah diterima.
Itu sebanyak 72 kantong jenazah. Kemudian.
Tim juga menerima 11.
Kantong properti. Ya. Sebelumnya, tim
DVI juga telah berhasil mengidentifikasi satu nama korban lainnya atas nama Oki Bisma yang
Merupakan salah satu dari 12 kru pesawat Sriwijaya Air SJ182 yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Jakarta pada Sabtu lalu. Tim Liputan CNN Indonesia.